Polda Jawa Tengah menduga ada kelalaian yang menyebabkan tenggelamnya sebuah perahu wisata di Waduk Kedung Ombo, Boyolali, Jawa Tengah.
Kecelakaan itu menyebabkan 9 orang penumpangnya meninggal dunia.
Menurut Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Ahmad Lutfi, unsur kelalaian yang dilakukan pengelola tempat wisata.
Terdapat pada tidak adanya alat keselamatan yang diberikan kepada penumpang perahu.
Bahkan nakoda perahu juga ternyata adalah anak di bawah umur. Kelebihan muatan. Jadi yang bersangkutan itu 20 orang selfie di sebelah kanan, kapalnya oleng numplek blek, ya kayak batok ditungkepi ngono, balik. Pak, sudah masih anak-anak ya, Pak? Yang banyak anak-anak. Jadi anak Belum, masih dilakukan. Sudah ditetapkan sebagai tersangka, Pak?